Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menginginkan pelaksanaan pemilu 2024 tetap berjalan sesuai jadwal.
Ia pun menargetkan peningkatan jumlah suara pada pemilihan legislatif maupun pemilihan presiden di Sumatera Selatan.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani memimpin rapat konsolidasi pemenangan pemilu 2024 DPD PDI Perjuangan Sumatera Selatan di Palembang Jumat 3 Maret 2024.
Dalam rapat konsolidasi itu, Puan turut memberi semangat untuk para kader dan meminta mereka untuk bekerja lebih keras lagi demi meningkatkan suara kemenangan.
Puan yang kini menjabat sebagai Ketua DPR RI itu juga menyoroti hasil pemilihan legislatif 2019.
Di mana PDI Perjuangan hanya menyumbangkan 2 kursi di DPR RI.
Pada Pileg 2024, Puan pun menargetkan PDI Perjuangan meraih 4 kursi di DPR RI.
Ia pun meminta seluruh kader untuk lebih bersemangat dan bekerja keras lagi untuk mendapatkan hasil yang lebih baik.
Pada kesempatan yang sama, Puan juga menginginkan pelaksanaan pemilu tetap akan berjalan sesuai jadwal, yakni tahun 2024.
Ia menegaskan konstitusi sudah mengatur tidak ada penundaan pemilu.
Menyusul adanya putusan.
Dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang menghukum KPU untuk tidak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Selama lebih kurang 2 tahun 4 bulan dan 7 hari.
Menurutnya pemilu 2024 juga harus berjalan lancar, aman dan tentram, serta tidak membuat bangsa terpecah belah.
Ya, konsolidasi tetap dilakukan, kita harus kompak.
Jaga pemilu yang akan datang itu berjalan dengan baik, aman, tentram, dan gembira.
jadi jangan sampai kemudian pemilu yang akan datang itu berjalan dengan baik aman tentram dan jembiran
Pemilu yang akan datang itu membuat kita terpecah-pecah, kemudian membuat kita tidak menjadi satu bangsa lagi.
Tapi bagaimana konsolidasi partai dan mengajak seluruh masyarakat.
Juga partai politik yang ada di Sumatera Selatan ini.
Untuk melaksanakannya dengan sebaik-baiknya, dengan aman, tentram, tertib, dan tentu saja.
Gembira tanpa memecah belah di antara kita.
Puan juga mengatakan PDI Perjuangan harus fokus dalam mempersiapkan pemilu tahun depan.
Termasuk meningkatkan suara di Sumatera Selatan.
Baik untuk pileg maupun pilpres.
Mantan Menko PMK ini juga mengingatkan pesan dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Yang menargetkan PDI Perjuangan harus menang hat-trick di pemilu.
Target PDI Perjuangan menang tiga kali di pemilu adalah untuk mewujudkan tujuan ideologis.
Yaitu merealisasikan cita-cita Pancasila dan Trisakti Bung Karno.
Puan lalu menugaskan Ketua Bapilu DPP PDI Perjuangan,
Bambang Wuryanto atau Bambang Pacul.
Untuk berdiskusi tentang strategi pemenangan.
Dengan struktur DPC dan DPD setempat.
Untuk menaikkan suara di PDI Perjuangan di Sumatera Selatan.